Sebagai negara yang mendukung penuh upaya kemerdekaan Palestina.
Indonesia harus melakukan langkah nyata yang berpengaruh bagi dunia.
Salah satunya dengan membangun komunikasi dengan negara lain yang belum mengakui negara Palestina.
Pengamat politik luar negeri Dino Patti Djalal menjelaskan Indonesia harus terus memegang komitmen mendukung Palestina.
Agar bebas dari jajahan Israel.
Salah satunya dengan ikut mengkampanyekan pengakuan terhadap Palestina di seluruh negara peserta PBB.
Dino menambahkan langkah strategis lain yang bisa dilakukan pemerintah Indonesia adalah.
Terus memberi bantuan teknis, mulai pemberian beasiswa sampai beragam pelatihan bagi pejabat pemerintah Palestina.
Yang menilai langkah tersebut penting sebagai antisipasi agar Palestina tetap solid dan siap untuk meraih kemerdekaannya.
Terus memberikan bantuan teknis, beasiswa, dan pelatihan bagi pejabat pemerintah Palestina.
Mengapa? Karena kalau suatu hari Palestina merdeka.
Merdeka, ternyata pemerintahnya ambruk.
Karena kewalahan menghadapi masalah ekonomi, masalah sosial, sama aja bohong.
Jadi berarti apa? Yang paling strategis adalah kalau nanti Palestina suatu hari merdeka.
Pemerintahnya sudah mapan, sudah solid, bisa mengatasi berbagai masalah.
Dan di sini kita bisa berbangga bahwa sudah banyak ratusan ya, konon.
Bahkan ribuan pejabat Palestina yang mengikuti latihan di Indonesia.
Latihan pemerintahan, latihan pertanian, ya, dan lain sebagainya.